Dan menjelang libur panjang 5 hingga 8 Mei nanti,
Polda Metro Jaya siap menjaga keamanan dan kenyamanan masyarakat.
Polda Metro Jaya dengan kekuatan 6.000 lebih personil.
Siap melakukan pengamanan di berbagai titik ibu kota.
Seperti rumah ibadah, tempat rekreasi, dan jalan protokol.
Selain itu jalur mudik atau jalur wisata yang dipakai.
Juga tidak luput dari penjagaan termasuk tempat peristirahatan di tol.
Di sejumlah tempat peristirahatan akan diberlakukan sistem khusus.
Untuk mengurai kemacetan.
Kita telah persiapkan jajaran kepolisian, terutama polres-polres kewilayahan.
Sudah memetakan gereja-gereja mana saja yang akan dipakai ibadah.
Dan masjid-masjid yang akan melaksanakan Isra Mi'raj.
Dan personil sudah digelar pendirian posko-posko.
Dalam rangka pengamanan tersebut.
Termasuk yang ketiga adalah tempat wisata.